Anda masih di After 10, kita ke informasi selanjutnya.
Sebuah mobil bermuatan petasan meledak di Jalan Tembusan Stasiun Timur, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Lima orang terluka dan langsung mendapat penanganan di Rumah Sakit R. Samsudin SH.
Dan dua di antaranya mengalami luka serius di bagian mata.
Sebuah mobil bermuatan petasan meledak di Jalan Tembusan Stasiun Timur,
Kelurahan Cikole, Kecamatan Cikole, Kota Sukabumi, Jawa Barat pada Senin sore.
Ledakan berawal saat muatan petasan diturunkan dan tiba-tiba meledak.
Selain melukai orang yang memindahkan petasan.
Ledakan juga melukai warga yang sedang melintas menggunakan motor.
Ledakan juga membuat retak kaca mobil angkutan umum yang jaraknya 6 meter dari lokasi ledakan.
Pas saya lewat, kira-kira 6 meter lah, kurang lebih 5 meter.
Begitu itu langsung buar suara bom.
Oh.
Kacau mobil saya langsung pletek, pletek, pletek.
Ada korban sejumlah kurang lebih 5.
Namun kita nanti masih dicari identitasnya.
Nanti kita dilaporkan kembali.
Kemudian nanti hasil penyelidikan.
Kita pun masih mencari nama-nama nanti.
Nama korban, kemudian nama pemilik.
Lima orang korban yang mengalami luka bakar langsung dibawa ke instalasi gawat darurat Rumah Sakit Samsudin SH.
Satu orang wanita bernama Zakiah Engkai telah pulang karena tidak mengalami luka parah.
Sementara 4 korban lainnya mengalami luka pada bagian mata akibat serpihan serta luka bakar.
Dua korban di antara yang mengalami luka serius pada bagian mata.
Para korban kini ditangani dokter spesialis bedah plastik dan spesialis mata.

Keempat kelima-limanya dalam kondisi stabil.
Yang ibu-ibu sudah pulang karena memang hanya lukanya sedikit.
Sedangkan yang empat, dua orang menderita luka pada matanya.
Kemungkinan ada gangguan pada matanya akan penglihatan. Seperti itu.
Rencana kami akan lakukan penanganan oleh dokter spesialis bedah plastik dan juga oleh spesialis mata.
Untuk menghindari ledakan susulan, petugas pemadam kebakaran Kota Sukabumi menyiramkan air ke mobil bermuatan petasan tersebut.
sementara peristiwa ledakan petasan ini menyebabkan penyakit
Masih dalam penyelidikan Polres Sukabumi Kota.